Rabu pagi, rangkaian peringatan Konferensi Asia Afrika ke-63 digelar di Bandung.
Acara dibuka langsung oleh Dirjen Informasi dan Diplomasi Publik Kemenlu RI.
Rangkaian acara peringatan akan berlangsung hingga 5 Mei mendatang.
Rangkaian peringatan 63 tahun Konferensi Asia Afrika digelar di Bandung, Jawa Barat pada Rabu pagi.
Diawali dengan napak tilas sejarah atau historical work yang pernah dilakukan oleh Presiden Soekarno.
Dan sejumlah petinggi negara Asia Afrika.
Napak tilas diikuti oleh Dirjen Informasi dan Diplomasi Publik Kemenlu RI.
PJS Wali Kota Bandung, Kepala Museum KAA, dan para pelajar tingkat SD hingga SMA yang mengenakan pakaian adat Indonesia.
Sejumlah delegasi negara asing pun hadir dan turut memaknai peringatan Konferensi Asia Afrika kali ini.

To live together because we need each other wherever we go. When

It's my first time here in this conference.
Think it's so good for me also because my first time and I saw also.

It's a good relationship between Indonesia, Africa, and Asia.
Pengibaran bendera negara Asia Afrika dan bendera PBB pun menjadi satu dari rangkaian kegiatan.
Bendera dikibarkan hingga 30 April mendatang.
Dalam momentum ini, pemerintah gencar melakukan pendekatan dalam sektor kerjasama.
Dalam bidang ekonomi dengan sejumlah negara Afrika.
Tentunya ada dua aspek yang kita kemukakan bahwa kita menawarkan kerjasama teknik.
Kerjasama bantuan teknik dengan negara-negara di Afrika.
Untuk mendukung kapasitas negara-negara Afrika.
Di sisi lain tentunya dalam pembangunan Afrika membutuhkan kapasitas-kapasitas.
Yang belum dimiliki oleh kawasan itu, dan ini adalah peluang ekonomi bagi Indonesia.
Beyond the Bandung Spirit merupakan tema besar dalam peringatan KAA.
Yang bermakna menjalin hubungan baik antar negara Asia dan Afrika yang terus dibangun. Kiki Haryadi, Bandung.